Pendiri Narasi Institute Fadil Hasan memprediksi ada potensi pembengkakan dalam
Anggaran pembangunan ibu kota negara yang disebabkan oleh tingginya anggaran untuk
Pemulihan ekonomi nasional pasca pandemi COVID-19. Pemerintah sangat mungkin menggunakan APBN untuk
Menambal beban tersebut. Yang kedua kan itu dibuat tahun 2019, ya kan, anggaran.
466 triliun itu. Ya kan, sekarang ini kan udah tahun 2021 ya, karena ada penundaan lah gitu kan, karena kita menghadapi COVID-19 itu. Nah, saya kira dengan dua faktor.
Tentu saja sudah dapat dipastikan akan ada pembengkakan anggaran itu ya, terutama.
Yang berasal dari anggaran APBN gitu kan. Kalau dari swasta dan dari KPBU ini kan sementara kita
Belum mengetahui secara persis apakah memang mereka tertarik gitu kan untuk menanamkan.
Investasinya gitu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sementara itu, anggota Badan Anggaran
DPR Irwan Veko menegaskan, belum ada pembahasan sama sekali soal anggaran pembangunan ibu kota.
Pembahasan bisa dilakukan jika rancangan undang-undang ibu kota negara sudah dibawa ke.
Sidang paripurna DPR. Lebih lanjut, Irwan pun meminta pemerintah untuk menyusun skema.
Pembiayaan yang lebih terukur agar pembangunan IKN benar-benar dapat terlaksana. Anggaran pembangunan.
IKN ini hampir saya bisa pastikan bahwa tidak pernah sekalipun, kemudian tidak ada satupun poin.
Di RAPBN 2022 yang kami bahas, kemudian kita
Tetapkan bersama-sama di sidang paripurna terkait persetujuan alokasi anggaran pembangunan.
IKN. Jadi kalau ditanya sejauh mana, saya pikir Banggar tentu membahas anggaran yang memiliki
Legal standing yang jelas. Dilansir dari website Badan Pembangunan Nasional atau Bappenas, total
kebutuhan anggaran pembangunan ibukota sebanyak empat ratus enam puluh enam triliun rupiah dari tiga schema tersebut anggaran yang melalui ini bert squeeze di dalam keahliannya
Dari tiga skema tersebut, anggaran yang berasal dari KPBU adalah yang terbesar, yakni sebanyak
Rp254,436 triliun atau 54,6%.
Sementara anggaran yang berasal dari APBN paling kecil, yakni 89,472 triliun atau 19,2% saja.
Untuk tahap pertama, Kementerian Keuangan mengalokasikan anggaran sebesar 510,79 miliar rupiah untuk proyek pembangunan ibu kota negara.
Menurut Kepala Biro Komunikasi Kementerian Keuangan Puspa Rahayu, anggaran digelontorkan sesuai dengan Perpres nomor 85 tentang Rencana Kerja Pemerintah tahun 2020.
Anggaran tersebut akan dipakai untuk pembangunan sejumlah terminal, subsidi operasional pos kapal Pelni, dan pembangunan bendungan.
Sementara, untuk anggaran tahun depan akan dipakai untuk pembangunan rehabilitasi hutan dan lahan, serta pengamanan IKN.
Meski begitu, hingga kini belum ada rincian anggaran.
Anggaran dan sumber dana untuk pembangunan IKN yang telah dibahas oleh pemerintah dan juga DPR.